Udah mau ngizinin.
sekali lagi saya permisi
Eh, boy, tunggu.
Gue bisa jaga diri gue sendiri kok.
sekarang gue pengen ke toilet
Lo gak mungkin kan ikutin gue ke toilet?
Karena gue gak pengen.
Ada orang lain yang milikin.
Gue.
Makasih ya, Pak.
Saya udah selesai fotokopi diktatnya.
Kamu bisa pelajari diktat itu dulu.
Karena materi ujian juga akan.
Saya ambil dari situ nantinya. Baik, Pak. Maaf, Pak.
Pacar? Ada hal penting yang harus saya omongin.
Kalau nggak tahu apa-apa jangan cerewet.
Gue juga mahasiswa di sini.
Gak percaya gue, lo gak ada tampang mahasiswanya kok.
Lagian lo ngapain sih ngaku-ngaku jadi pacar gue tadi depan dosen?
Bikin malu tau gak?
Gue ngelakuin itu juga terpaksa.
Tapi karena gue butuh tanggung jawab dari lo yang udah bikin gue pingsan dan masuk IGD.
Jadi gue lakuin itu semua.
terus gue gak tau
Sekarang harus gimana?
Kasian banget masuk IGD.
Sedih banget, gue mau nangis, aduh.
Gue gak tau mana urusan.
Itu kan kalung gue.
Kasar banget jadi cewek, tau gak?
Balikin kalung gue sekarang.
Iya, itu kalung gue sekarang balikin.
Lu denger ya?
Tapi dengan satu syarat.
Lo harus ikut sama gue.
Itu pun kalau lu mau.
Kalau enggak ya bodo amat.
Tunggu, gue masih ada kelas.
Kalung gue balikin dulu.
Mau ngapain sih?
Lo denger gak sih?
Saya turut berduka cita ya.
Semoga nenek kamu mendapatkan tempat terbaik di sisinya.
Maksud Bapak gimana?
Pak, kasih banyaknya pengertiannya.
Sekali lagi saya permisi.
Bisa cabut gue dari kelas. Kalau nggak demi kalung gue.
Males banget gue.
Bisa gak diem terus ikutin gue?
Tunggu dulu.
Ini lo gak liat gue masih pakai helm?
Ah, manja banget sih. Bengong aja.
Gue gak bakal ikut sampai lo jelasin ke gue kita mau ke mana.
Eh, tunggu, tunggu.
Mau ngapain kita ke sini?
Eh, tunggu dulu.
Ikut gua. Lu ngapain sih? Udah gak usah banyak ngomong.
Bisa gak sih gak usah bawel?
Bisa gak diam?
Bisa gak diem?
Pak, kacau, Pak.
Apa yang perlu kami bantu?
Perempuan di sebelah saya ini.
Udah melakukan percobaan pembunuhan terhadap saya.